Menghirup udara segar itu sangat penting untuk kesehatan.
Halo, kita berjumpa lagi dalam Insight kali ini edisi Healthy Life.
Dan memang kesehatan itu sangat penting untuk kita jaga ya.
Kita bisa memiliki segala macam apa pun, tapi tanpa kesehatan seolah-olah kita tidak memiliki apa-apa saja.
Nah, masalahnya kebanyakan masyarakat di Indonesia masih kurang memperhatikan kondisi kesehatan mereka.
Dan masih sering perlu diingatkan untuk hidup sehat, untuk makan sehat, untuk melakukan segala sesuatu dengan
Kesehatan sebagai tujuan utamanya.
Nah, untuk memperingati Hari Kesehatan Nasional pada tanggal 12 November, tidak ada salahnya kita mengingatkan diri kembali bagaimana cara-cara terbaik untuk hidup sehat.
Yuk, mari kita berjumpa dengan narasumber kita pagi ini, yaitu dari Kementerian Kesehatan.
Siapa orangnya? Kita jumpai.
Oleh sebab itu, setiap orang mempunyai hak yang sama dalam memperoleh akses di bidang kesehatan, pelayanan kesehatan yang bermutu, dan berhak menentukan sendiri pelayanan kesehatan yang diperlukan bagi dirinya.
Orang wajib ikut mewujudkan, mempertahankan, dan meningkatkan derajat kesehatan masyarakat.
Termasuk dalam berperilaku hidup sehat.
Berdasarkan data riset kesehatan dasar 2018.
Sebagian besar masalah kesehatan mengalami penurunan signifikan.
Seperti stunting atau gangguan pertumbuhan anak.
Meski demikian, Riskesdas 2018 juga menunjukkan prevalensi penyakit tidak menular mengalami kenaikan.
Jika dibandingkan dengan Riskesdas 2013.
Antara lain kanker, stroke, penyakit ginjal kronis, diabetes mellitus, dan hipertensi.
Berupaya menjalankan pola hidup sehat bukanlah hal yang mudah bagi sebagian orang.
Hal ini dipengaruhi oleh kebiasaan-kebiasaan dan sudut pandang tertentu.
Yang membuat penerapan pola hidup yang sehat semakin terasa sulit untuk dilakukan.
Kepala ya dari Badan Penelitian Pengembangan Kesehatan ya.
Balitbangkes dari Kementerian Kesehatan ini.
Selamat Hari Kesehatan Nasional. Ke 60, 54. Ke 54.
Jadi kita sudah 54 tahun yang memiliki Hari Kesehatan.
Tapi ini penting ya.
Walaupun sudah ada 54 tahun.
Hari Kesehatan Nasional ini kita rayakan.
Tapi ya terus terang sampai sekarang.
Masyarakat Indonesia itu katanya justru semakin memperhatikan ya kondisi kesehatan kita.
Kita dalam rangka Hari Kesehatan Nasional juga tadi disebutkan pada tanggal 12 November.
Dan tadi ini yang ke-54 tahun.
Bayangkan kita sudah memiliki hari kesehatan selama 54 tahun.
Mungkin kita bisa kilas balik sedikit ya.
Asal usul dari Hari Kesehatan Nasional ini.
Hari Kesehatan Nasional itu sebagai tonggak yang diperingati adalah.
Penyemprotan malaria yang di launching oleh Bapak Presiden Soekarno.
tanggal dua belas november seribu sembilan ratus empat puluh
Nah, 5 tahun kemudian.
Itu di mana persisnya waktu itu?
Di Kalasan ya.
Di Sleman, Yogyakarta.
Dan banyak pada saat itu Malaria. Oh, betul.
oh betul betul
Waktu itu kan disemprot dengan DDT ya.
Nah, kemudian 5 tahun berikutnya ternyata itu menunjukkan keberhasilannya.
Oleh karena itu, pada tanggal 12 November 1900.
Itu diperingati sebagai tonggak Hari Kesehatan Nasional.
Nah, jadi sampai sekarang sudah yang ke-54 tahun.
Iya, dan dalam perjalanannya kita semakin lama jumlah kasus malaria di Indonesia juga semakin berkurang ya.
Nah, ini menarik sekali karena setiap tahun itu ada tema-tema yang diusung.
Kira-kira tahun ini apa saja?
Jadi tahun ini untuk HKN yang ke-54.
Jadi temanya adalah Aku Cinta Sehat.
Kemudian subtemanya adalah ayo hidup sehat mulai dari kita.
Ya, kenapa persisnya itu temanya yang di.
Dan apa bedanya dengan yang tahun-tahun sebelumnya?
Untuk temanya itu sama sebenarnya tahun sebelumnya.
Jadi Aku Cinta Sehat lah, subtemanya yang kita rubah.
Nah, sekarang adalah ayo hidup sehat mulai dari kita.
Kenapa kita pilih itu?
Bahwa kesehatan itu adalah tanggung jawab kita bersama. Gitu.
Mulai dari diri kita, keluarga kita, kemudian kelompok masyarakat.
Sampai seluruh komponen bangsa.
Jadi kita ini adalah kita yang holistik begitu, seluruh komponen bangsa.
Nah, dibanding dari tahun-tahun sebelumnya, ini masyarakat Indonesia ini kita kan.
Ya kita semakin modern, semakin ya angka kematian ibu juga semakin berkurang.
Dan kita juga hidup bisa lebih lama lah istilahnya.
Dan segala macam pengobatan kan juga sudah tersedia.
Masalah kesehatan itu sangat memprihatinkan, apalagi yang berkaitan dengan gaya hidup.
Ini coba potret dari kesehatan masyarakat Indonesia, Pak Sis.
seperti apa sekarang
Jadi apa sekarang? Potretnya, jadi untuk ada catatan ini.
Jadi sebetulnya kesehatan kita betul semakin baik ya, semakin baik.
Jadi seperti umur harapan hidup sebetulnya kita itu adalah naik begitu ya, meningkat ya.
Kalau tidak salah sekarang sudah 77 tahun ya kalau tidak salah ya, 77 tahun.
Angka kematian ibu juga turun. Ya.
Dan kematian balita kan juga semakin berkurang kan.
Nah.
Tapi pada dasarnya masalahnya itu masih dari sisi penyakit, kita itu mengenal namanya triple burden.
Jadi tiga beban penyakit.
Artinya penyakit menular meskipun sudah menurun, tetapi kita masih masalah.
Misalnya saja penyakit malaria, demam berdarah, TBC, dan sebagainya.
Tapi sudah mulai menurun.
Tapi di sisi lain penyakit tidak menular itu semakin naik.
Misalnya aja penyakit jantung, penyakit kencing manis, hipertensi, betul diabetes, stroke, kemudian gagal ginjal dan seterusnya.
Dan yang berkaitan dengan stres juga sekarang jadi menimbulkan penyakit.
Nah, satu lagi adalah, tadi kan triple, satu lagi adalah ancaman penyakit baru.
Seperti flu burung, kemudian ada MERS-CoV atau flu onta itu ya.
Kemudian apa namanya Ebola, ada SARS dan sebagainya itu.
Nah, kan tiga ini kan berarti kan ada prioritasnya.
Mulai dari mungkin disebut yang communicable ya misalnya.
Kalau kita di tropis banyak penyakit yang berkaitan dengan kehidupan kita.
Tropis seperti demam berdarah itu TB juga kan, tuberkulosis, dan tadi dan disebut malaria.
Dan penyakit yang istilahnya berkaitan dengan hygiene dan masalah kebersihan.
Lingkungan lah, lingkungan.
Itu bagaimana potretnya sekarang dan khususnya kalau di Indonesia ini paling rawan di daerah-daerah mana yang

Kita masih mempunyai masalah terhadap penyakit infeksi.
Tadi saya katakan kita masih punya penyakit malaria, terutama di luar Jawa kan itu, di luar Jawa.
Tapi untuk Jawa dan Bali sudah.
Sudah berhasil lah tadi. Sudah berhasil. Penyemprotan.
Kemudian juga kita masih punya dengue atau demam berdarah dengue.
Nah, kalau itu malah sebaliknya dengan malaria tadi, itu malah di perkotaan.
Karena kan ditularkan oleh nyamuk Anopheles.
Nyamuk Anopheles itu ada nyamuk yang hidupnya malah di apa ya, katakanlah di hunian begitu, di hunian.
Jadi sifatnya adalah yang di domestik.
Nah, itu penanggulangannya semakin lama semakin baik atau masih kasus, jumlah kasusnya masih memprihatinkan?
Untuk penyakit demam berdarah misalnya, itu ternyata ya kasusnya itu masih apa ya, katakanlah stabil begitu.
Biasanya akan muncul pada waktu mulai hujan itu.
Hujan mulai turun, nah biasanya kasus demam berdarah mulai naik kan begitu.
Nah, kita pemerintah sebenarnya sudah menerapkan apa yang disebut dengan penanggulangan vektor terpadu.
M plus itu sebenarnya. 3M plus yaitu artinya apa, menutup kalau itu ada air, ya, kemudian mengubur barang bekas kan gitu ya.
Dan kemudian juga dan seterusnya, termasuk ada beberapa tanaman katakanlah gitu yang anti nyamuk ditaruh di rumah lah, itu plusnya seperti itu.
Nah, itu edukasi harus terus menerus itu biasanya kalau musim hujan dan lain sebagainya.
Ini secara keseluruhan masyarakat Indonesia sudah lebih aware atau masih perlu?
Secara keseluruhan sebetulnya.
Sudah mulai aware, jadi artinya katakanlah perilaku hidup bersih dan sehatnya mulai naik.
Kalau masalah infeksi lain yang mengkhawatirkan dan kira-kira di.
Infeksi lain yang masih menjadi masalah adalah tuberkulosis, penyakit TBC paru.
Jadi ini kita sedang berusaha dengan sangat katakanlah sangat serius untuk menanggulangi penyakit TBC.
Terutama adalah menemukan ya yang tersangka TBC di masyarakat sehingga bisa dibawa ke fasilitas kesehatan.
Untuk diperiksa sputumnya apakah TBC atau tidak, kemudian diobati.
Tapi secara nasional ini semua bisa ditanggulangi oleh pemerintah.
Lah istilahnya dan obat-obatannya juga.
Obat-obatan tidak masalah.
Biasakan makan buah dan sayur.
Ternyata masyarakat Indonesia walaupun kita hidup di tropis itu, dari hasil Riskesdas itu,
Ternyata yang makan buah dan sayur memenuhi syarat dari WHO.
Jadi istilahnya 3 porsi dalam sehari itu hanya
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
hanya tujuh persen
Yang menarik karena di Indonesia ini setahu saya itu diabetes tipe 2.
Ini tipe yang berkaitan dengan gaya hidup itu semakin meningkat.
Kardiovaskuler.
Dengan jantung dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana nih potret Indonesia apalagi sebagai negara yang paling rajin merokok di.
Dan suka yang manis-manis.
Jadi kalau kita lihat.
Nasi putihnya juga luar biasa.
Jadi kalau kita lihat potret penyakit tidak menular, katakan begitu.
Tahun 90 itu beban penyakitnya, jadi yang meninggal karena penyakit tidak menular itu sekitar 30%.
Nah, begitu bergeser tahun 2016 itu sudah mendekati angka 60%.
Berarti kan double.
Untuk penyakit tidak menular.
Nah, itu terdiri dari tadi yang kita sebut tadi.
Ada penyakit jantung, ada kencing manis, ada hipertensi, ada kanker dan sebagainya.
Nah, tadi betul semuanya itu adalah disebabkan intinya adalah masalah perilaku.
Nah, kalau kita bicara penyakit tidak menular itu adalah perilaku.
Ini kan berarti harus ada strategi yang berbeda dari pemerintah untuk apakah itu edukasi.
Tapi juga dalam penyediaan obat obatannya dan dokter yang diperlukan.
Ini bagaimana secara keseluruhan?
Apalagi Indonesia ini jumlah penduduk.
Dalam hal ini pemerintah.
Kita telah menekankan bahwa upaya kesehatan itu lebih kepada promotif preventif.
Tetapi tentunya tidak meninggalkan yang kuratif gitu.
Nah, untuk itu pemerintah telah meluncurkan suatu program namanya adalah Germas.
Germas itu singkatan dari Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Germas, Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Apa-apa saja poin-poin yang ingin disampaikan dalam Di dalam Germas itu?
Intinya adalah ada dua hal di sini.
Pertama adalah edukasi kepada masyarakat.
kedua masyarakat harus berpengalaman
Kedua adalah kerjasama lintas sektor begitu.
Edukasinya itu meliputi apa saja?
Pertama adalah biasakan makan buah dan sayur.
Ternyata masyarakat Indonesia walaupun kita hidup di tropis itu,
Dari hasil Riskesdas itu ternyata yang makan buah dan sayur memenuhi syarat dari WHO.
Padahal kita ini semuanya sayur, buah-buahan.
WHO menyarankan sehari itu sekitar 400 gram.
Ini kenapa?
Karena budaya atau yang jelas bukan karena ketidaktersediaan.
Kita kan banyak sekali buah-buahan, sayur-sayuran.
Kira-kira dari segi.
Ya, itu saya katakan kalau dalam pikiran saya ada paradok gitu.
Kan kita hidup di daerah tropis, tersedia banyak tanaman, buah dan sayur.
Kalau menurut saya ini masalah pengetahuan.
Pengetahuan dari masyarakat.
Oleh karena itu edukasi itu menjadi penting.
Edukasi itu lewat apa?
Sekolah atau orang tuanya juga atau bagaimana?
Jadi tentunya edukasi lewat kelompok-kelompok masyarakat ya.
Jadi kita bisa lewat sekolah untuk anak sekolah.
Kalau kelompok masyarakat bisa di Posbindu, bisa di Posyandu, dan sebagainya.
Jadi artinya melalui pendekatan yang sifatnya massal begitu.
Nah, kalau misalnya dengan lintas sektoral ini kerjasama dengan siapa?
Apalagi ini biasanya di daerah dan di perkotaan kan berbeda lah ininya.
Kebiasaan kebiasaannya dan juga mungkin pengetahuannya terhadap kesehatan.
Jadi dengan pendekatan lintas sektor intinya adalah kita mencoba ya, artinya.
Bekerja sama dengan pemerintah daerah setempat.
ya itu untuk mencoba
Membentuk regulasi, intinya begitu.
Itulah kenapa beberapa provinsi membentuk namanya KTR.
Kawasan tanpa rokok misalnya.
Kemudian juga beberapa provinsi membentuk seperti perda tentang germas misalnya tadi.
Tadi selain yang edukasi tadi, itu ada pesan-pesan lain sebenarnya Germas itu.
Yaitu adalah makan ikan.
Nah, Indonesia kan kaya ikan.
Sumber protein dari ikan itu sangat baik.
Yang lain adalah cegah merokok.
Merokok itu kan sangat terkait.
Nah, ini kalau kita kembali ke ikan karena kan memang kita kan sekarang ingin sekali masyarakat.
Lebih banyak makan ikan.
Habit untuk makan ikan di Indonesia itu berapa persen kalau dibandingkan dengan negara negara lain?
Kalau misalnya kalau sayur buahan hanya 7%.
Betul. Nah, untuk makan ikan Indonesia lumayan ternyata.
Kesadaran untuk makan ikan.
Dibandingkan dengan sesama negara ASEAN misalnya.
Kita sudah cukup comparable artinya makan ikan.
Sudah lumayan itu. Iya.
Nah, yang harus kita kurangi sekarang ini kan berarti sayur sama buah harus ditambah.
Ikan harus ditambah.
Nah, harus dikurangi itu apa?
Nah, ini yang penting.
Nah, tentunya untuk mencegah penyakit tidak menular tadi, yang harus dikurangi adalah kurangi garam.
Nah, jadi kalau makan jangan terlalu asin gitu.
Yang kedua tentunya adalah makanan yang berlemak.
Kemudian yang lain adalah Gula.
Makanya ada GGL.
Gula, garam, lemak. Nah, itu.
Gula, garam, lemak.
Tapi sebenarnya berkaitan dengan ini bikin sedap ya. Ya, bikin.
Ini mungkin habit ya, karena orang Indonesia itu pokoknya wah asal enak di lidah tapi nggak terlalu penting apa.
Kalau minum teh kalau nggak manis katanya nggak enak gitu. Padahal itu berbahaya. Dan
Kalau makan nasi kalau tidak tiga kali sehari itu kayaknya belum makan.
Jadi oke, kalau mulai dari sendiri dan mulai dari keluarga, mulai dari lingkungan sendiri, sekolah.
Bagaimana memulainya dan apa-apa saja habit atau kebiasaan baik yang harus dipupuk di masyarakat Indonesia?
nah kita sudah
Kita sudah membingkai.
Kalau dulu kan namanya adalah makanan itu 4 sehat 5 sempurna.
Nah, sekarang itu kita perbarui.
Namanya adalah gizi seimbang.
Nah, kemudian secara konkret kita masyarakat namanya isi piringku.
Nah, isi piringku itu intinya adalah begini.
Bahkan porsi terbesar itu harus buah dan sayur.
Jadi buah dan sayur itu adalah dua porsi begitu.
Nah, kemudian satu porsi lainnya adalah sumber karbohidrat.
Satu porsinya adalah protein dan lemak.
Nah, ini kita harus bayangkan.
Piring, setengahnya itu harus buah dan sayur.
Kemudian karbohidratnya, Baru protein dan lemak. baru protein dan lemak.
Jadi kalau digambarkan begini.
Masalahnya kalau biasa di Indonesia satu piring isinya nasi.
Terus mungkin di atas ada sedikit daging. Gitu.
Jadi harus ada perubahan ya.
Nah, kalau dari segi ini kan kita sekarang memiliki BPJS.
Nah, salah satu kenapa BPJS kita.
Akhirnya dibebani terlalu tinggi.
Ternyata masyarakat kita kelihatan semua itu. Iya, betul.
Ini bagaimana ke depan untuk.
Ini kan semua preventif.
Jadi apa-apa saja yang harus disiapkan lah istilahnya oleh Indonesia ini.
Supaya beban BPJS kita itu juga tidak semakin lama semakin membengkak.
Tapi justru berkurang.
Misalnya supaya penyakit yang berkaitan dengan kardiovaskular berkurang.
Jadi langkah-langkah apa
Jadi terkait dengan penyakit tidak menular tadi,
BPJS itu artinya yang di apa, spendingnya istilahnya, yang dikeluarkan.
Itu per tahunnya sampai 17 triliun.
Nah, itu kalau di persentase kurang lebih adalah sepertiga.
Yang terdiri dari tadi.
Penyakit jantung, kanker, kencing manis dan sebagainya tadi.
Nah, oleh karena itu maka pemerintah bertekad memperkuat di promotif preventif begitu.
Nah, itu melalui dua cara tadi, dua cara.
Pertama adalah secara edukasi dan lintas sektor adalah Germas tadi.
Tadi sudah saya sebutkan.
Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Tetapi secara kelembagaan lewat puskesmas, kita memprogramkan namanya.
Program Indonesia Sehat dengan pendekatan keluarga.
Jadi Puskesmas proaktif mengunjungi keluarga.
Kemudian katakanlah apa ya, mencacah tiap anggota keluarga itu dia sakit apa.
Kemudian kalau diketemukan misalnya karena hipertensi langsung diobati.
Kalau dia merokok misalnya, diberi edukasi ya, dan seterusnya begitu.
Nah, itu pendekatan kita.
Puskesmas kita di ini seluruh Indonesia, apalagi mungkin di bagian timur atau di tempat-tempat yang belum terjadi.
Ini bagaimana? Apakah sudah lengkap dengan jumlah perawat atau dokter atau orang-orang ininya lah yang bisa.
Ahli kesehatannya itu bagaimana?
Kita kan dari Badan Litbang kan mempunyai survei-survei yang tingkat nasional.
Nah, untuk melihat tenaga itu kita melakukan namanya riset ketenagaan kesehatan.

Dari hasil riset ketenagaan kesehatan itu memang terlihat bahwa terjadi ketimpangan istilahnya antar wilayah kan juga gitu ya.
Antara katakanlah Jawa Bali dengan luar Jawa, apalagi Indonesia bagian timur begitulah.
Kemudian tiap jenis tenaga itu ternyata juga ada apa ya, artinya ada kekurangan begitu.
Singkatnya begini, bahwa ternyata masih ada kekurangan memang untuk wilayah Indonesia Timur terkait dengan jumlah tenaga tadi.
Khususnya adalah tenaga yang terkait dengan gizi, kemudian kesehatan lingkungan.
Kemudian adalah tenaga yang laboratorium.
Padahal ini visi usaha lingkungan itu penting.
Nah, ini bagaimana mengisi kekurangan itu?
Karena justru di situ yang paling dibutuhkan kan.
Kalau di kota kan banyak ya alternatif swasta.
Itulah kenapa tahun ini pemerintah sebenarnya artinya kan dulu kan ada moratorium tentang penerimaan tenaga itu.
Kecuali dokter dan bidan perawat.
Sekarang moratorium itu sudah kita usul kepada Menpan untuk dibuka.
Sehingga nanti akan ada rekrutmen tenaga-tenaga yang terkait dengan mendorong kegiatan Germas tadi.
Nah, idealnya Pak.
Apalagi dengan jumlah.
Populasi di Indonesia ini ya.
Dokter yang kita butuhkan itu berapa gitu?
Dan sekarang rasionya yang kita miliki itu berapa?
Ya, sebenarnya kan begini.
Kalau menyangkut rasio itu ada beberapa benchmark ya.
Kalau WHO menyarankan bahwa satu dokter per 2.500 penduduk begitu.
Cuma ada pendapat lain, satu dokter itu cukup 10.000 penduduk begitu.
Lah kalau dikaitkan dengan satu dokter 2.500 penduduk.
Kita masih kekurangan memang itu.
Tapi kalau dengan benchmark satu dokter 10.000 penduduk.
Sebenarnya kita tidak terlalu banyak kekurangan.
Tapi masalahnya adalah distribusi.
Biasanya konsentrasinya.
Konsentrasinya di kota-kota gitu.
Bagaimana menanggulangi rokok ini ya.
Oleh karena itu tentunya.
Kalau di negara maju itu kan ada namanya sintek jadi.
Sintek itu apa ya? Ya.
Letterleknya kan pajak dosa.
Dari penerimaan cukai itu kemudian dikembalikan lagi.
Untuk pemberantasan atau penanggulangan merokok. Nah,
Nah, ini menarik ini masalah.
Kalau cukai dinaikkan.
Tapi sebenarnya pemerintah juga tidak berani menaikkannya terlalu tinggi.
Karena nanti justru akan membuat industri tembakau turun.
Kalau kita lihat salah satu yang menjadi masalah.
Dan ini bagian dari SDGs kita juga.
Itu adalah stunting ya Pak Siswanto.
Jadi ini menjadi perhatian dunia malahan.
Ini kenapa masih bisa terjadi?
Dan apa kira-kira yang perlu
Jadi kalau kita bicara masalah stunting.
Data kita itu menunjukkan bahwa.
Satu di antara tiga balita kita itu stunting.
Itu data dari riset kesehatan dasar.
Dan itu yang dipakai oleh Global Nutrition Report kan begitu ya.
Cuma kita tahun ini kebetulan ada riset kesehatan dasar lagi.
Tapi kan masih agak stabil. Nah.
Kenapa terjadi stunting?
Sebenarnya ini kan masalah kurang gizi kronik kalau.
Kita bicara stunting.
Stunting itu artinya
Kan bahwa anak itu atau balita itu.
Dia tumbuh pendek.
Kalau dibandingkan dengan teman sebayanya.
Kalau diukur adalah di bawah minus 3 SD.
Itu dikatakan pendek, dia stunting.
Penyebabnya itu ada dua hal sebenarnya kan.
Karena dia kurang gizi kronis.
Pertama adalah hal-hal yang terkait dengan kesehatan gitu.
Misalnya dia tidak diimunisasi.
Atau mungkin waktu ibunya ketika hamil juga gizinya kurang.
Kurang dan sebagainya.
Jadi hal-hal yang terkait dengan kesehatan.
Tetapi yang lebih penting adalah.
Sebenarnya adalah hal-hal yang sifatnya lintas sektor.
Yang disebut dengan intervensi sensitif itu.
Itu menyangkut ketahanan pangan keluarga.
Menyangkut penyediaan sanitasi.
Artinya rumahnya itu sehat atau tidak dan sebagainya. Nah, itulah karena.
Oleh karena itu pemerintah terus kemudian menggabungkan dua ini.
Dua intervensi baik yang spesifik sektor kesehatan.
Dengan yang sensitif yang sifatnya lintas sektor itu.
Kemudian digabung yang disebut dengan konvergensi namanya.
Intervensi konvergensi terhadap penanganan stunting.
Nah, ini semakin tahun ada kemajuan.
Ada. Ada pengurangan dari jumlah stunting yang kita miliki.
Misalnya saja tahun dua ribu.
Itu dimulai tahun 2007.
Kita telah fokus pada 100 kabupaten kota.
Untuk ditangani, dikeroyok gitu istilahnya.
Dikeroyok oleh semua lintas sektor gitu.
Nah, hasil yang kita sebenarnya kan ada ini.
Tapi belum launching, tapi tidak apa-apa ini.
Jadi hasil Riskesdas tahun 2018 itu menunjukkan bahwa
Yang semula 37,2 itu kira-kira nanti akan menurun sekitar.
Iya, karena ini nanti dampaknya kan ya.
Ke depannya istilahnya ya kalau sudah stunting.
Ini berarti yang lain-lain kekurangan.
Dari segi kecerdasan.
Mungkin usianya juga.
Dan ini faktor kemiskinan juga kan ada di situ.
Dan biasanya di daerah-daerah di mana pangan juga sulit didapatkan ya.
Seperti di NTB.
Seperti misalnya NTT, NTB.
Kemudian Papua itu prevalensi stuntingnya lebih tinggi.
Nah, satu lagi ini sangat mengkhawatirkan.
Dan juga kita, saya rasa sampai sekarang itu.
Masih belum bisa memecahkan nih masalah rokok ya.
Kita itu kecanduan rokok.
Bukan hanya kecanduannya saja.
Tapi juga penggunaan rokok sebagai sumber pendapatan ekonomi kita.
Sehingga mungkin dari segi untuk mengurangi ya kebiasaan merokok ini.
Ini apa yang selama ini yang masih
Jadi kan sebenarnya kalau.
Perdebatan dan juga dari segi kementerian.
Jadi sebenarnya gini.
Kalau masalah merokok itu.
Karena dia menimbulkan adiksi juga.
Maka pendekatannya itu sebenarnya dua.
Satu adalah edukasi kepada masyarakat ya.
Supaya tidak katakanlah mengurangi merokok atau tidak merokok begitu.
Tapi kan tidak mudah.
Bagi orang yang sudah merokok adiksi kan.
Biasanya berapapun harganya kan dia beli juga kan begitu.
Oleh karena itu ada pendekatan lain.
Yaitu dengan menaikkan cukai tembakau gitu.
Sehingga kalau mau beli masih berpikir ulang.
Terutama yang mau perokok baru begitu.
Jadi dua pendekatan itu.
Nah, pemerintah sebenarnya dua pendekatan itu sudah dilakukan.
Tapi efektif atau tidak?
terus terang pak sis
Betul, itu.
Karena ya walaupun misalnya iklan rokok di TV tidak.
Tapi kan di iklan-iklan, di billboard dan lain sebagainya. Dan
Dan kedua ya seolah olah kita menciptakan lingkungan yang membuat.
Ya, itulah sebabnya kita perlu katakanlah dukungan dari semua pihak ya.
Termasuk industri dan sebagainya.
Artinya bagaimana menanggulangi rokok ini ya.
Oleh karena itu tentunya.
Kenapa ya? Kalau di negara maju itu kan ada namanya sintek.
Jadi kayak Sintek itu apa ya? Ya.
Letterleknya kan pajak dosa begitu.
Jadi artinya dari.
Dan sangat mahal. Iya, betul.
Dari penerimaan cukai itu kemudian dikembalikan lagi untuk pemberantasan atau penanggulangan merokok aktif.
Nah, ini menarik ini masalah kalau cukai dinaikkan.
Tapi sebenarnya pemerintah juga tidak berani menaikkannya terlalu tinggi.
Karena nanti justru akan membuat industri tembakau turun.
Sementara itu ini kontribusi dari rokok terhadap penyakit itu bisa dikatakan berapa persen, Pak Sis?
Jadi katakanlah begini.
Kontribusi rokok terhadap penyakit itu adalah kaitannya dengan penyakit tidak menular tentunya.
Paling banyak tentunya adalah kanker ya.
Kemudian adalah PPOK.
PPOK itu penyakit paru obstruktif kronik ya.
Yang menimbulkan apa namanya sesak nafas dan sebagainya.
Itu cukup besar.
Nah itu kalau dihitung dengan apa namanya, artinya hilangnya tadi.
Katakanlah kalau itu kan menyebabkan kematian dini.
Nah, dari kematian dini dan sebagainya itu kan bisa di-convert menjadi uang.
Nah, itu Badan Litbang telah menghitung.
Jadi per tahun itu hilangnya kurang lebih ada sekitar 500 triliun.
500 triliun ini gara-gara luar biasa besar.
Dan dari segi pengeluaran BPJS yang harus.
Tapi itu hitungan keseluruhan artinya.
Artinya mati dini dihitung.
Terus kemudian indirect cost-nya keluarga karena apa namanya?
Dan ini kan sebenarnya justru uang yang bisa digunakan untuk hal yang lebih positif.
Seperti pendidikan, ya itu kesehatan dan lain sebagainya.
Oke, mungkin Pak Sis untuk terakhir kira-kira pesan.
Yang ingin disampaikan.

Memulai dari diri sendiri.
Aku Cinta Sehat, tapi apa yang paling harus kita.
Jadi mungkin ada dua hal ya.
Pertama adalah untuk diri kita dan masyarakat.
Maka tadi pesannya adalah ayo hidup sehat mulai dari kita.
Artinya bahwa pencegahan itu lebih hemat, lebih murah daripada mengobati.
Nah, begitu, itu yang penting.
Mencegah lebih hemat.
Kemudian pesan yang kedua, kita mengajak kepada seluruh komponen bangsa.
Baik itu pemerintah, swasta, dan masyarakat.
Untuk Hari Kesehatan Nasional ini dipakai sebagai momentum begitu.
Momentum untuk suatu gerakan terkait dengan Germas tadi.
Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Iya, gerakan masyarakat hidup sehat. Kita
Kita percuma kalau memiliki jumlah apa istilahnya kekayaan alam berlimpah.
Jumlah penduduknya banyak.
Tapi kalau tidak sehat kita juga akhirnya tidak produktif, malahan menjadi beban ya.
Terhadap semua kerja keras yang kita lakukan.
Pak Sis, terima kasih banyak ya, sukses Hari Kesehatan Nasional.
Kalau bisa ini hari kesehatan nasional itu tiap hari kita harus ingat.
Aku cinta sehat. Aku cinta sehat.
Mulai dari kita.
Mulai dari kita.
Insight edisi Healthy Life akan segera kembali mungkin dengan tips-tips tadi.
Prevention ya, mencegah jauh lebih penting daripada mengobati.
Dan juga tentu saja jauh lebih hemat.
Tapi apa apa saja yang kita perlu lakukan untuk supaya kita tetap sehat?
Tetaplah bersama Insight.
Masalah obesitas itu semakin lama semakin meningkat ya.
Dan ini kalau kita dulu misalnya masalah kelaparan dan lain sebagainya, kurang gizi.
Justru sekarang itu obesitas.
Ini apa yang dari segi pola hidup yang harus berubah?
Yang paling penting untuk merubah diri sendiri.
Diperlukan tujuan ataupun motivasi dulu.
Dari anak tersebut ataupun orang tersebut.
Supaya dapat membantu dari diri sendiri.
Supaya bisa melewati ataupun menerapkan pola hidup yang sehat tadi.
Ya, kembali pada Insight.
Ingat bahwa kesehatan itu sangat penting.
Jangan tunggu sakit dulu.
Baru merasakan bahwa kesehatan itu begitu penting dan begitu indah.
Nah, kali ini saya sudah ditemani oleh dua narasumber.
Ada Dr. Agus Jaya Atmaja, seorang praktisi kesehatan.
Halo Dr. Agus, apa kabar?
Nah, saya lihat ini sebelum kita mulai.
Ini sebenarnya dalam rangka Hari Kesehatan Nasional pada tanggal 12 November.
Jadi ternyata Indonesia sudah 54 tahun kita merayakan kesehatan.
Tapi ternyata sampai sekarang masalah kesehatan itu masih istilahnya harus terus menerus kita informasikan, kita edukasi.
Tapi sebelum kita mulai.
Kita harus mulai dari kesehatan dari diri sendiri.
Tadi kata Pak Siswanto ya dari Kementerian Kesehatan.
Apa Cikita habit atau kebiasaan hidup sehat yang Anda jalani?
Contoh-contohnya misalnya olahraganya apa saja, apa yang dimakan, dan kebiasaan sehat yang lain.
Yang pasti kalau dari saya ya, Mbak Desi ya.
Kalau saya itu tipikalnya itu nggak bisa diem nih.
Jadi kalau saya sih mengusahakan minimal tuh 2 sampai 3 kali sehari itu saya harus.
berolahraga.
Khususnya di pagi hari jalan kaki.
Kalau misalnya pagi hari ya jam 6 sampai jam 9 itu bagus sekali tuh untuk kesehatan sinar mataharinya.
Karena bisa mengubah provitamin D dalam tubuh kita menjadi vitamin D.
Yang itu bagus sekali untuk kesehatan tulang kita.
Selain itu juga saya rutin minum air putih.
Jadi minimal tuh saya minum 2 liter air putih.
Karena bisa membantu proses detoksifikasi dalam tubuh kita.
Jadi racun-racun yang ada dalam tubuh kita bisa dikeluarkan tuh.
Kemudian juga saya selalu menerapkan makan secukupnya.
Jangan terlalu berlebih juga jangan sampai kurang banget.
Jadi yang penting pola gizinya yang seimbang.
Dan yang lebih penting pola pikir yang positif nih.
Dengan pola pikir yang positif memberikan kita pandangan gagasan yang positif juga.
Dan juga mempengaruhi kita menjadi lebih sehat.
Nah, tadi kan makan yang seimbang katanya.
Kalau Cikita sendiri apa apa saja yang di atas piring?
Jadi kalau misalnya saya ibaratkan piring tuh ya lingkaran ya.
Yang pasti itu lingkaran, setengahnya itu saya isi dengan buah-buahan dan juga sayur-sayuran.
Apa apa saja yang dimakan?
Kalau sarapan saya yang pasti harus ada segelas susu.
Susu yang susu plain.
Kalau misalnya terakhir kan saya lebih suka mengganti dengan susu yang low fat.
Jadi memang yang kadar lemaknya itu Rendah. rendah.
Kemudian saya juga mengawali juga dengan segelas teh yang hangat.
dan juga biasanya
Dengan segelas teh yang hangat.
Juga saya biasanya suka tambahkan lemon.
Karena lemon juga baik sekali untuk kesehatan tubuh kita, untuk antioksidan.
Kemudian biasanya juga saya selalu imbangi dengan sayur-sayuran.
Karena sayuran itu kan kaya akan serat.
Di mana serat sayuran itu serat yang tidak larut dalam air.
Gimana bisa membantu mendorong kotoran yang dalam usus kita menjadi keluar.
Kemudian setelah itu saya juga makan ada yang berprotein juga.
Seperti kalau misalnya.
Kalau suka salmon itu dipanggang aja.
Dikasih sedikit sedikit saja apa garam.
Itu sudah enak sekali.
Nah, ini kalau makan nasi berapa kali sehari ini biasanya?
Wah, kalau nasi.
Mungkin kalau misalnya pas saya lagi beraktivitas yang cukup padat ya.
Saya memang mengimbangi dengan ada karbohidrat nasi.
Tapi itu terakhir saya mengurangi nasi dengan saya mengganti karbohidrat lainnya.
Nah, itu saya mengganti dengan itu juga.
Yang penting tetap kita nggak boleh totalitas mengganti tidak makan nasi sama sekali.
Kita harus ada pengganti nasi.
Karbohidrat tetap diperlukan oleh tubuh.
Tadi kita sudah mendengarkan luar biasa ya.
Tepuk tangan ini.
Makanya kelihatan begitu sehat.
Dan inilah yang harusnya kita lakukan ya.
Punya kebiasaan sehat.
Tadi seperti Pak Siswanto mengatakan bahwa harus mulai dari diri sendiri.
Dari Dr. Agus.
Apa saja yang.
Dari diri saya sendiri ya.
Untuk pola makan.
Biasanya dulu saya lebih gemuk dan lebih banyak makannya.
Tapi mulai sekarang saya sudah mulai mengurangi sekitar dua kali dalam satu hari.
Dan juga mencoba dalam 2 kali seminggu melakukan puasa.
Dan juga mengurangi makanan yang manis.
Seperti kayak yang kaleng, apa, minuman kaleng.
Ataupun makanan yang sudah diolah lebih dahulu.
Dan juga memperbanyak makan sayur ataupun buah.
Jadi ini berhasil menurunkan berat badan kira-kira berapa kilo, Pak Dr. Agus?
Lumayan, sekitar 10 kilo udah ada.
Dalam jangka waktu berapa
Kurang lebih 6 bulan.
Kurang lebih 6 bulan.
Dan itu dengan pola mengurangi porsi.
Dan juga ini sampai sekarang masih dipertahankan.
Ya, saya masih usahakan.
Olahraga selama ini saya hanya mencoba berjalan kaki setiap pagi.
Ya sekitar diusahakan 2 atau 3 kali dalam satu minggu.
Nah, ini tadi kita berbicara dengan Pak Siswanto ya dari Kementerian Kesehatan.
Bahwa memang harus mulai dari diri sendiri.
Dan istilahnya kita menjaga kesehatan itu jauh lebih murah.
Dan juga sebenarnya memang ini yang kita harus lakukan kalau kita ingin hidup kita panjang, berkualitas, dan juga bisa tetap produktif.
Tapi apa yang Anda lihat ya, khususnya bagi anak-anak muda di Indonesia dengan banyaknya misalnya junk food yang ada sekarang ini.
Kebiasaan merokok dan juga lebih banyak main dengan gadget dan komputer.
Apa yang harus di.
Oke, sebenarnya sih kalau untuk dilihat dari secara keseluruhan ya.
Untuk anak muda memang lebih banyak jarang bergerak.
Karena mungkin aktivitas yang tidak terlalu memungkinkan.
Dan juga memakan yang makanan yang mengandung junk food, itu semuanya harus bisa diubah.
Tentunya dengan cara edukasi.
Nah, itu dimulai dengan mungkin dari sekolahan ataupun dari teman sepergaulan ataupun dari orang tua yang dapat memotivasi agar anak dapat menerapkan pola hidup secara sehat.
Tapi memberikan kesadaran itu sendiri itu bagaimana?
Karena kita lihat ya ada, apalagi di perkotaan ya.
Orang tua anaknya masalah obesitas itu semakin lama semakin meningkat.
Dan ini kalau kita dulu misalnya masalah kelaparan dan lain sebagainya, kurang gizi, justru sekarang itu obesitas.
Ini apa yang dari segi pola hidup yang harus berubah?
Yang paling penting untuk merubah diri sendiri diperlukan tujuan.
Ataupun motivasi dulu dari anak tersebut ataupun orang tersebut.
Supaya dapat membantu dari diri sendiri supaya bisa melewati ataupun menerapkan pola hidup yang sehat tadi.
Kalau Nichita sendiri belajar dari mana untuk paham mengenai pentingnya menjaga kesehatan sehingga memiliki kebiasaan-kebiasaan yang menurut saya sangat baik ya?
Karena kalau dari saya sih memang dari basic keluarga saya.
Memang sadar dari kesehatan.
Dan juga yang selalu ditanamkan oleh orang tua saya, kita tuh harus punya tujuan atau motivasi untuk hidup yang sehat.
Karena apa? Dengan kita hidup sehat dan juga pola pikir yang sehat.
Itu otomatis membuat kita tuh dalam kegiatan sehari-harinya itu juga berpola pikiran, oh aku harus hidup sehat.
Kalau kita sehat, kita lebih produktif.
Kalau kita produktif, yang pasti kita bisa membantu dan juga tidak membebani keluarga.
Kalau misalnya kita jatuh sakit, yang pasti kan yang akan repot duluan kan keluarga dulu.
Melakukan fasting atau puasa.
Nah, kan ini kita sudah ketahui ya bahwa puasa itu kan sehat, tapi rutin dilakukan lebih bermanfaat ya.
Jadi pada saat kita misalnya dalam keadaan tubuh sehat ya, dengan melakukan fasting ataupun puasa dapat mengistirahatkan organ-organ tubuh sehingga tidak terlampau keras bekerja.
Dan juga dalam jangka yang panjang akan dapat menimbulkan efek dari detoksifikasi.
Tadi ada.
karena itu saya benar benar keren untuk mengiapkan vois aja
Puasa.
Nah, kan ini kita sudah ketahui.
Lebih bermanfaat ya.
Jadi pada
Saat kita misalnya dalam keadaan tubuh sehat ya, dengan melakukan fasting ataupun puasa dapat mengistirahatkan organ-organ tubuh sehingga tidak terlampau keras bekerja.
Dan juga dalam jangka yang panjang akan dapat menimbulkan efek dari detoksifikasi.
Sedangkan kalau untuk orang yang mempunyai suatu penyakit dengan melakukan fasting akan dapat benefitnya juga.
Seperti misalnya dengan diabetes tadi, dengan orang dengan diabetes melakukan fasting otomatis pemasukan kalori juga berkurang sehingga pankreas yang bekerja menghasilkan insulin juga lebih ringan bekerjanya sehingga dapat menurunkan kadar gula darah.
Nah, ini masalah kalori ya. Sekarang kan kita sering makan terus nggak memikirkan ini jumlah kalorinya apa, dan sementara itu kita tidak olahraga.
Dan ini semua makanan masuk tapi tidak dibakar lah istilahnya.
Untuk orang apalagi taruhlah seperti Cikita ini dengan perempuan dan lumayan cukup tinggi misalnya, nah berapa kalori yang idealnya yang harusnya dikonsumsi ya rata-rata?
Oke, kalau untuk masalah dalam istilahnya berat badan dan tinggi cukup seimbang, itu sekitar 2000 sampai

Kedengarannya cukup banyak ya sebenarnya. Itu dengan misalnya kalau aktivitasnya tidak terlalu banyak seharusnya bisa lebih berkurang lagi ya.
Ya, bisa dikurangi lagi. Tapi kalau misalnya aktivitasnya berlebih, yang lebih mengandalkan fisik, tentunya kalorinya juga harus ditambah.
Iya. Jadi kalau misalnya Cikita masih bisa inilah kalau olahraganya kencang. Yang penting.
Misalnya tidak mau bertambah berat badan, kalori yang masuk ke dalam tubuh dengan kalori yang keluar, ya ada baiknya kalori yang masuk lebih sedikit dibanding kalori yang keluar.
Iya. Nah, tadi saya tertarik ya, kita hanya kalau makan juga sampai tidak, kalau lapar aja ya istilahnya, maksudnya nggak berlebihan. Ini mungkin poinnya penting ya. Kadang-kadang kita makan karena kebiasaan.
Wah, udah waktu makan siang padahal sebenarnya belum lapar, atau wah udah makan malam padahal sebenarnya nggak perlu.
Ini kan kita kan sebenarnya nggak harus makan 3 kali sehari kan.
Iya, jadi memang kalau untuk masalah makan memang sebaiknya secara teratur. Jadi misalnya kalau setiap hari dia sudah melakukan aktivitas sehari makan 2 atau 3 kali, sebaiknya tetap. Dan bagaimana untuk mensiasatinya tentunya dengan mengurangi Porsinya. Porsi.
Jadi idealnya porsinya dikurangi.
Nah, ini suplemen ya, kadang-kadang kan kita ya beraktivitas tapi makannya juga ternyata.
Gizinya kurang, seberapa penting kita harus makan suplemen?
Oke, jadi sebenarnya vitamin ataupun mineral yang dibutuhkan oleh tubuh kita bisa didapati dari makanan yang sebaiknya yang sehari-hari kita makan. Tapi kadang-kadang seperti yang tadi Bu Desi bilang bahwa
Apalagi kalau makanannya misalnya junk food atau nggak ada gizinya.
Kurang gizinya, tentunya otomatis vitamin dan mineral juga berkurang.
Sebaiknya memang dengan berkurangnya.
Asupan makanan, asupan vitamin ataupun mineral dari makanan tersebut yang kurang bisa di cover dengan suplemen yang mengandung vitamin ataupun mineral yang cukup untuk kecukupan gizi sehari-hari.
Takaran itu berapa sih jumlah dari vitamin dan vitamin vitamin apa saja yang paling penting supaya kita bisa berfungsi, tetap energi, tetap semangat lah.
Yang pasti vitamin A.
Kalau vitamin A kita tahu kan bagus sekali untuk indera penglihatan kita.
Kemudian B kompleks itu juga bagus sekali, khususnya itu untuk apa? Untuk pembentukan energi dalam tubuh kita.
Dan di dalam satu vitamin B itu ada namanya asam pantotenat atau vitamin B5.
Di mana dia itu berfungsi untuk mengubah karbohidrat, protein dan lemak yang sudah kita makan itu dirubah menjadi energi.
Jadi bayangkan saja ya kalau misalnya kita kekurangan vitamin B5, otomatis karbohidrat, protein, lemak ini pengubahan ke energinya jadi juga semakin menurun.
Otomatis kita menjadi lebih mudah.
Dan juga tidak kalah penting di dalam rangkaian vitamin B itu ada asam folat.
Dan kita tahu kalau misalnya itu bagus sekali untuk pembentukan sel darah merah.
Dan juga khususnya untuk ibu hamil ini bagus sekali nih untuk perkembangan di janin ya, untuk perkembangan otak dan juga tulang belakangnya.
Selain itu juga ada vitamin C yang kita tahu tuh meningkatkan daya tahan tubuh.
Dan juga satu peran penting dari vitamin C itu membantu penyerapan zat besi ke dalam tubuh kita.
Nah, kemudian juga ada vitamin.
Yang kita tahu untuk kesehatan tulang.
Vitamin E yang kaya akan antioksidan.
Apalagi kalau untuk cewek ya, khususnya untuk kulit nih ya, supaya lebih tetap cerah bersinar.
Apalagi kalau kita tahu sekarang kan zaman sekarang banyak sekali ya polusi.
Nah, polusi itu sumber dari radikal bebas.
Jadi ketika kita masuk dalam tubuh dan kita tidak bantu dengan asupan antioksidan.
Nah, itu bisa membuat kita jadi lebih cepat sakit.
Jadi kita butuh semua ini vitamin ini dan harusnya setiap hari karena membantu dengan regenerasi sel dan lain sebagainya.
Tapi masalahnya kan makanannya yang apalagi kalau siap saji atau yang diproses dan lain sebagainya itu kurang ya ini vitamin segala macam A, B, C, D dan lain lain sebagainya.
Penting atau ini?
Tidak sih sebenarnya kalau menurut Dr. Agus?
Karena saya juga lihat kalau kita ke apotek ya banyak sekali dijual dan ini kita kadang-kadang juga bingung kan ya.
Jadi untuk mengkonsumsi suplemen yang mengandung vitamin ataupun mineral buat saya sangat penting.
Karena tadi memang kalau misalnya kebutuhan vitamin kurang yang dari makanan, tentu saja tubuh juga akan kekurangan ataupun defisiensi dari vitamin.
Nah, vitamin yang melakukan defisiensi dari vitamin tadi juga akan mengganggu proses dari aktivitas kita sehari, juga bisa menimbulkan penyakit.
Jadi sebaiknya lebih kalau untuk yang
Mengarah pada proses pencegahan penyakit, sebaiknya mengkonsumsi multivitamin yang bersifat antioksidan.
Jadi seperti tadi yang Ibu Cikita bilang, vitamin C, vitamin E, ataupun beta karoten yang bersifat antioksidan untuk menangkal proses radikal bebas bukan hanya.
Makanya di sini buah-buahan sangat penting.
Betul, buah-buahan dan sayur.
Buah-buahan dan sayur. Kalau vitamin B itu rata-rata bisa didapatkan dari

maksudnya hampir semua makanan yang kita makan itu bisa didapatkan dari makanan yang kita makan
Seperti sayur hijau ya, apakah itu brokoli, asparagus itu tinggi sekali kandungan vitaminnya.
Produk-produk susu, telur, daging putih ataupun daging merah juga saling melengkapi untuk keseluruhan dari vitamin.
Ya, hampir semua vitamin A lebih ke arah buah yang lebih berwarna.
Seperti wortel.
Nah, Cikita sendiri apa suplemen yang dikonsumsi?
Kalau saya sih.
Kan saya memilih yang pasti kan seperti yang dokter jelaskan.
Betapa pentingnya multivitamin.
Dan juga mineral. Kadang tuh orang berpikir.
Padahal itu kan kita membutuhkan banyak multivitamin.
Nah, kalau saya mengkonsumsi
Ada produk namanya Bioformula.
Di mana bioformula ini.
Yang multivitamin yang kita butuhkan sudah ada di sana.
Jadi dan juga ada.
Kandungan mineral dan juga ada ekstra ginseng.
Nah, ekstrak ginseng ini dikenal sebagai
Obat kuat tuh ada satu nih fungsi dari ekstrak ginseng.
Yang mungkin orang belum banyak tahu ya.
Ada berfungsi sebagai adaptogen.
Di mana adaptogen itu zat yang untuk
Berfungsi dalam tubuh untuk
Menangkal stres. Apalagi kalau yang kita
Sekarang dia kerja ya.
Banyak sekali tingkat stresnya.
Kita perlu juga asupan tambahan, yaitu
Zat yang bersifat adaptogen.
Salah satunya ada di dalam ekstrak ginseng.
Dan itu juga komplit tuh.
Cukup lengkap ada di dalam produk Bioformula.
Jadi tidak perlu minum.
Dua produk ya, karena kadang kita harus minum vitamin.
Jadi kan ribet banget.
Saya sih cukup hanya satu kaplet Bioformula.
Setiap harinya sebelum beraktivitas.
Nah, Dokter Agus, ini tadi udah vitamin.
Ya, tapi mineral.
Apa fungsi mineral dan kita biasanya bisa dapatkan
Dari mana mana saja? Oke.
Mineral itu zat yang
Sangat sedikit diperlukan.
Tapi juga perlu seperti vitamin juga.
Seperti kalsium. Itu.
Mengisi matrik tulang. Jadi.
Kebutuhan dari kalsium sendiri sekitar 1.800.
Dikonsumsi dari makanan-makanan.
Yang tinggi kalsium.
Brokoli tadi. Tapi memang kadang-kadang.
Mungkin ada orang yang tidak suka.
Makan sayur, hanya suka makannya daging.
Sayur hijau ataupun.
Mineral kalsium tadi juga kurang.
Tubuh akan lebih rentan terhadap resiko.
Jadi dan ada mineral misalnya.
Dan lain sebagainya.
Dan ini kalau kita sebenarnya sehat.
Dengan makanan kita komplit.
Dengan nutrisi yang lengkap.
Seharusnya tidak terlalu perlu ya banyak suplemen.
Tapi karena kita mengolah makanan.
Itu sendiri atau mungkin juga.
Cara kita memasak banyak sekali.
Vitaminnya kan juga dan gizinya kan hilang ya.
Dengan proses itu.
Baik, Cikita dan Dr. Agus.
Terima kasih banyak, kita banyak belajar.
Hari ini yang paling penting.
Supaya kita sakit itu jauh lebih efektif.
Jauh lebih murah.
Dan jauh lebih mudah.
Tapi yang diperlukan itu kita harus betul-betul.
Aware atau betul paham ya.
Jadi jaga agar.
Apa yang kita taruh di piring kita itu.
Lebih banyak sayurnya.
Lebih banyak buahnya.
Lebih banyak seratnya.
Tidak ya, ada proteinnya tapi kurangi misalnya.
Yang kadar gulanya.
Garamnya dan lemaknya itu hati-hati ya.
Walaupun memang yang membuat makanan itu enak.
Tapi ternyata tidak bagus untuk kesehatan.
Ya, demikian Insight.
Terima kasih atas perhatian Anda.